Andin orangnya seperti apa.
Dia orangnya nggak mau ngerepotin orang lain.
Jadi saya takut dia sungkan sama saya.
Iya sih, yaudah Om gak akan kasih tahu Andin.
Oke, Om. Terima kasih ya, Om.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Andai bisa terbang.
Tadi Uya bilang sama saya, katanya kamu balik lagi ke sini.
Ada apa ya?
Nanti aja, nanti kita ketemuannya.
Aku datang ke sana, Uya bilang katanya mama depresi.
Tapi udah baikan kok.
Depresi kenapa, Mas?
Mendingan gue gak usah bilang kalau ada hubungannya sama Roy.
Nanti Andin jadi merasa bersalah.
Saya kurang tahu persis.
Mama udah baikan.
Tadi habis pulang dari psikiater juga.
Udah minum obat.
Udah, kamu gak usah khawatir ya.
Alhamdulillah lah kalau gitu.
Aku pengen kasih tahu kamu.
Kalau aku senang.
Karena kamu mau belajar percaya sama aku.
Dan aku mau pulang, Mas.
Ke rumah kamu.
Andin.
Dengar saya kan?
Udah malam, Mas.
Kenapa nggak sekarang aja?
Udah nanti aja aku bilang.
Mau gak ketemuan besok kalau kamu gak sibuk?
Mau ketemu di mana?
Di sebelah kampus aku.
Jam 7.30.
Atau jam 8 sebelum aku.
Masuk ke kampus.
Sekarang kamu di mana?
Udah sampai rumah belum?
Aku mendingan gak usah bilang deh kalau aku.
Lagi gak ada di rumah.
Daripada Mas Al khawatir.
Udah di rumah kok, Mas.
Ya udah langsung istirahat ya.
Jaga kesehatan kamu.
Tidur yang nyenyak ya.
Sama satu lagi.
Handphone jangan ditaruh di dekat kepala kalau lagi tidur.
Kamu kebiasaan soalnya.
Posesif banget sih, Mas.
Mas sampai letak handphone aja sampai diatur-atur.
Lagian yang saya atur kan.
Maaf. Apa dia udah mau kasih gue kesempatan?
Untuk percaya sama dia ya.
Kalau sampai Andin ngasih kesempatan itu.
Gue pasti akan gunakan sebaik-baiknya.
Gue akan temukan siapa pun.
Yang udah membunuh Roy.
Supaya gue bisa mencintai Andin tanpa beban lagi.
Andin beneran udah di rumah belum ya?
Enggak.
Gak gitu, Al.
Lo harus percaya sama Andin.
Dari dulu Andin memang hatinya lembut.
Walaupun dia nggak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya sudah ke tempatnya Pak Bakti, Om.
Oh, kamu udah ke sana?
Gimana, udah ketemu Pak Bakti?
Tapi menurut Pak Bakti,
Hanya pihak keluarga saja yang berhak mendapatkan akses.
Untuk melihat berkas perkara di pengadilan negeri.
Jadi kalau saya nggak berhak, Om.
Saya bukan keluarga.
Om besok ada waktu nggak?
Kalau bisa kita ketemuan, Om.
Soalnya saya butuh banget, Om.
Untuk mendapatkan akses itu.
Oke, Om akan bantu kamu ya.
Besok kita akan ketemuan.
Terima kasih, Om.
Om yang terima kasih sama kamu.
Karena kamu mau menyelidiki ulang.
Jadi saya juga udah hubungin pengacara lain.
Soalnya Pak Bakti kebetulan ngambil cuti.
Sampai bulan depan.
Besok kita ketemunya jam 9 bisa nggak, Om?
Untuk lokasinya nanti saya share loc.
Om gak usah bilang Andin ya.
Untuk selidiki kasus ini.
Om kan tahu sendiri, Andin orangnya seperti apa.
Gak mau ngerepotin orang lain.
Jadi saya takut.
Dia sungkan sama saya.
Ya udah, Om nggak akan kasih tahu Andin.
Oke, Om. Terima kasih ya, Om.
Andai bisa terbukti Andin tidak bersalah.
Al tidak perlu lagi.
Dendam sama Andin.
Dan Bu Rosa pun tidak akan tersakiti.
Semoga ini jalan keluarnya ya Allah.
Agar rumah tangga Andin dan Al.
Bisa bersatu lagi dengan bahagia.
Aku ke dalam dulu ya. Mau mandi.
Udah malam soalnya. Iya. Dari tadi.
Gue butuh bantuan lo.
Dan gue denger-dengar juga.
Sukses beberapa kali.
Nanganin kasus-kasus yang udah lalu gitu kan.
Ada yang bisa gue bantu?
Pengantar dari lo.
Berkas perkara yang beberapa tahun.
Di pengadilan negeri.
Berkas perkara siapa?
Lo datang deh besok ke kantor gue.
Jalan Pemuda Sakti 19.
Namanya Morning Jakarta.
Dari tempat gua.
Besok gue ke sana ya.
Thanks ya, Rick.
Oke.
terima kasih udah nonton
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi